Enak aja main naik-naik. Turun.
Uping, kamu nggak nyari juga?
Ah, enggak ah.
Kamu mau turun sendiri atau aku yang turun?
Hehe, dap dap dap. Turun sendiri ya.
Kalian naik berdua.
Oh, kirain bertiga.
Ini nggak ikut gitu.
Bukan dipikul.
Nih, dimasukin sini.
Kami berangkat dulu ya.
Selamat bertugas.
Kucing kesayanganku.
Lah kok kotor kayak begini?
Bentar ya Kuci sayang.
Mommy ambilin lap buat kamu.
Bukan, Mami, bukan. Popi, ganti semua guci-gucinya Mami Titi. Loh, jangan nuduh-nuduh.

Ini mah gara-gara ada yang jitak gue. Siapa nih jitak gue?
Pinjem, lanjutin yang kemarin yuk. Aduh. Tadi Sticknya melayang. Aduh. Hei, picik kau. Ah, bisik-bisik. Ipin bikin heboh. Yaudah, kita uber si Saga. Buruan terus sini. Ayo sih, kejar lagi itu. Terusin yang kemarin.
Jalan itu lihat-lihat dong, pakai sama mata. Wah, aku sih. Oh, aja lo.
Jangan meragukan kemampuan Om Jin. Surat itu sudah di tangan cucu nenek Wongso. Alhamdulillah. Mudah-mudahan dengan surat
Jadi itu rencana mereka. Eh? Bukan jahil. Kalau tidak jahil, eh? Aku bakal.
Hancurkan, berantakan rencana kalian.
Halo, Herman, ini benar kamu? Kamu mau telepon ibu?
Arjuna kirimin kamu surat. Ibu nggak tahu.
Tolong jangan larang ibu untuk ketemu dengan Raska cucu ibu ya.
Mohon sekali. Ibu kangen sama cucu ibu. Halo? Herman?
Herman? Halo, Herman?
Arjuna, lagi-lagi anak itu bikin ulah.
Momi harus bisa beli.
Kucing kesayangan Momi sendiri.
Mami sendiri. Saga, Saga.
Enggak, ini yang penting.
Heh, ngapain kalian bengong-bengong di sini?
Kenapa nggak dikejar?
Saban dikejar, kabur lagi.
Dikejar kabur lagi.
Ya udah cepet dong kejar.
Dia pariban.
Kamu mau turun sendiri?
Atau aku yang turunin?
Oping aja deh.
Udah buru.
Ayo buruan kita kejar tuh si Saga.
Enak aja main naik-naik.
Kamu gak nyari juga?
Kamu mau turun sendiri?
Atau aku yang turunin?
Dab, dab, dab.
Turun sendiri ya.